Tetapi penyidik juga ya meminjam handphone.
Pak Suwarsono dan handphone Pak Suparman.
Karena Ibnu ini nggak punya handphone.
Silakan, mungkin tujuannya apakah mau dicari bagaimana, silakan.
Karena tadi ada komunikasi dulu ya.
Pegi Setiawan minta Pak Suharsono Bondol itu untuk bekerja 2016.
Karena Pegi Setiawan sebelum kejadian ada di Bandung kan.
Kemudian 21 Agustus berangkat.
Berarti memang Pegi Setiawan ada di Bandung.
Semakin diungkap, semakin kelihatan.